Ratusan orang mengaku dalang dan seniman.
Menyatakan dukungan kepada bakal calon presiden Ganjar Pranowo pada Sabtu.
Deklarasi yang berlangsung di Desa Karanglo, Klaten, Jawa Tengah itu
Turut dihadiri Ganjar Pranowo.
Sebagai simbol dukungan, perwakilan relawan memberikan belangkon dan lukisan kepada Ganjar.
Acara ini dimeriahkan dengan pementasan wayang Gatot Kaca.
Di kota tetangga Klaten, Solo.
Sejumlah supporter bola menyatakan dukungan kepada baca pres Prabowo Subianto.
Prabowo dianggap peduli dengan sepak bola di tanah air.
Acara deklarasi pun dimeriahkan turnamen sepak bola.
Yang melibatkan 32 tim dari kawasan Solo Raya pada Sabtu.
Sementara di Banyumas, Jawa Tengah,
Ratusan relawan Anies Baswedan menggelar doa dan makan malam bersama.
Acara yang berlangsung di Desa Kracak, Kecamatan Ajibarang itu
Dihadiri orang dewasa hingga anak-anak.
Dalam acara itu para relawan berdoa bersama.
Agar Indonesia terhindar dari bencana.
Serta pemilu pada 2024 mendatang berjalan aman dan lancar.
Mereka pun mendoakan Anies terpilih dan membawa perubahan untuk Indonesia.
Puncak acara diisi relawan dengan musik tek-tek kentongan hingga dangdut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.